Supaya Chelsea! Lo kalau datang ke sini cuma buat gangguin.
Sama kamu, apalagi pas tahu kamu ada di sini. Oh ya, ini aku bawain sesuatu.
Lu ah, pergi deh sana. Kenapa kan aku belum selesai ngomong. Kamu kenapa sih nggak
apaan sih cik kok iiih gak mau
Ada cewek lain aja yang pantas kamu perhatiin, mendingan juga aku. Kalaupun ada cewek lain, yang jelas itu bukan lo. Enggak, itu.
Maaf sebelumnya, tapi tadi gue denger lo ribut sama Aisyah. Jadi menurut gue lebih baik.
Lo pergi karena gue takut pelanggan gue malah takut sama lo karena lo marah-marah. Eh, siapa lo sih ngatur-ngatur gue? Gue gak bakal pergi selagi Rafa masih ada di sini. Orang gue ke sini niatnya jagain dia kok. Kalau yang ngatur. Fah, kayaknya lo mending urus cewek lo deh. Cewek. Fa. Hihi, cewek gue. Ih, ini, cik, cik, cik. Ini, lo tarik dia, lo tarik keluar nih, Cik. Cepat, cepat, cepat, cepat.
Gue alergi sama dia, ntar patah tulang lagi gue. Iya, aku kan ke sini mau bawain ini. Rafa. Chelsea, mending lo pulang ya. Apaan sih, Ciko? Ih, gak mau. Rafa. Ih, Ciko. Ada mau sini? Enggak. Kenapa, Sa? Kenapa lo berubah? Apa lo tersinggung gara-gara gue ngomong kayak gitu?
Saya tahu kamu bingung sama sikap saya yang begini.
Tapi meskipun sikap saya berubah sama kamu.
Tapi tidak dengan hati saya.
Hati saya gak akan pernah berubah sama kamu.
Emangnya kamu salah apa?
Saya ngerasanya biasa-biasa aja kok.
Jadi orang harus jujur kan.
Lo kenapa gak jujur, Sa?
Apa ini semua ada hubungannya sama mama gue?
sampai sekarang kamu luar biasa
aku akan pergi
saya akan baru pindah kontrakan rafa
Jadi saya harus kerja keras bantuin Uma.
Supaya bisa bantuin Uma bayar kontrakan.
Saya permisi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi gue ngerasa masih ada yang lo sembunyiin dari gue, Aisyah.
Nunduk mulu ngapain nyari koin?
Sih, kenapa?
Sekarang kita pulang, kita lupain masalah yang tadi.
Berpikir positif dan ente pulang cuci kaki, cuci muka, sikat gigi, obo.
Entah kenapa, Ule selalu bisa bikin gue nyaman banget ketika gue lagi gelisah.
Atau ada masalah kayak gini.
Eh, aneh ngajak.
Pulang loh kok bengong.
Ente masih mau di sini? Banyak hantu.
Pegang dulu deh.
Ya rabbal alamin.
Kamu nanti pulang sama aku aja ya.
Kan gak enak udah malem kamu naik sepeda.
Tapi kayaknya saya masih ada kerjaan di dapur.
Terus saya juga perlu ganti baju.
Nanti malah kamu nunggunya kelamaan.
Iya sih, tadi aku juga udah beres-beresin semuanya.
Karena kan Arga lagi nggak ada hari ini.
Ya, makasih ya.
Bareng gue aja ya baliknya.
Bukannya saya mau nolak.
Tapi saya masih ada kerjaan di dapur.

Ya udah kalau gitu saya ke dalam dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Aisyah, tolong lo ikutin ya, takut dia kenapa-napa.